Pemerintah melalui Kementerian Perhubungan gencar mengaungkan bahwa tiga pelabuhan besar di Indonesia.
Di antaranya Tanjung Priuk, Kuala Tanjung, dan Patimban Tengah disiapkan untuk menjadi hub internasional.
Hal ini menyusul fakta bahwa sebagai negara maritim, Indonesia justru menjadi negara dengan memiliki biaya logistik terbesar di ASEAN.
Perkembangan industri manufaktur di Indonesia saat ini bisa dikatakan stagnan bila dibandingkan era 1990-an.
Padahal industri manufaktur berkontribusi besar.

Tenggelamnya industri manufaktur Indonesia ini dipicu oleh mahalnya biaya logistik.
Bank Indonesia mencatat hingga tahun 2016, biaya logistik Indonesia merupakan yang tertinggi bila dibandingkan dengan negara-negara tetangga di Asia Tenggara.
Angka ini hampir mencapai dua kali lipat dari biaya logistik Malaysia.

Indikator penentu mengapa Indonesia memiliki biaya logistik yang tinggi, di antaranya bea cukai, infrastruktur, dan regulasi.
Bank Dunia mencatat Indonesia belum memiliki nilai yang baik terhadap tiga indikator tersebut.
Terlebih logistik, infrastruktur Indonesia yang terdiri dari pembangunan jalan, gudang, dan jembatan lebih buruk dari Singapura, Malaysia, dan Thailand. Nanda Windari.